Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 8.242 kasus baru dan total positif COVID-19 di tanah air.
Sudah mencapai 1.166.079 kasus.
Pasien sembuh bertambah 13.038 orang sehingga total pasien sembuh mencapai 963.028 orang.
Dengan rasio kesembuhan mencapai 82,6%.
Sementara kasus kematian di tanah air bertambah 207 orang dan total pasien yang meninggal mencapai 31.763 jiwa.